Di tengah pandemi seperti sekarang, olahraga harus tetap dilakukan, apalagi olahraga yang dilakukan di tempat terbuka seperti ini.
Dan pagi ini saya bisa berolahraga di Taman Hutan Raya Juanda, tempat yang sangat nyaman dan enak banget, cocok untuk olahraga, mau lari, sepeda, apa pun bisa.
Dan saya mau ngobrol dulu nih sama pengelolanya, ada Pak Lian di sini. Pak, boleh ngobrol sedikit, Pak? Ini total luas area Tahura sendiri berapa sih, Pak?
Ini ada perubahan nggak Pak selama misalnya masa pandemi ini? Apa yang misalnya untuk pengunjung gimana cara masuk segala macam, ada perubahan atau?
Jelas ya, yang pertama tuh protokol kesehatan memang udah kita ingatkan. Terus yang lebih utama lagi yang berubah itu masuk Tahura saat ini harus reservasi online.
Untuk apa? Untuk tracing ya. Kalau terjadi apa-apa kita bisa dapat datanya. Oh, oke. Cuma nama, alamat, sama nomor HP aja. Betul, betul, betul. Yang lain enggak.
Nah, satu kelompok itu hanya boleh 5 orang dan itu dalam untuk keluarga. Nah, lewat dari itu harus daftar lagi kelompok yang lain.

Tujuan pertama yang ingin saya lihat adalah batu batik atau batu selendang Dayang Sumbi.
Perjalanan menanjak sejauh 2,6 km harus saya tempuh untuk mencapai situs ini.
Medannya cukup berat.
Sebelum tiba di Batu Batik, saya harus menuruni anak tangga untuk mencapai bibir Sungai Cikapundung.
Pak Ganjar, boleh cerita nggak nih?
Sejarahnya atau apa sih sebenarnya batu batik ini?
Jadi salah satu penemuan di bidang geologi yang sangat langka nih ya.
Jadi menurut para ahli geologi, para ahli kegunung apian, salah satunya Pak Titi Bahtiar ya.
Jadi ini menceritakan bahwa ini adalah hasil letusan dari Gunung Tangkuban Perahu.
Jadi beribu-ribu tahun yang lalu ya.
Nah, ini keunikan ini jadi.
Lava pijarnya ini atau lava ininya jatuh dari atas nih.
Jatuh dari atas, sementara yang ada di bawah ini udah.
Mengalir gitu ya.
Nah, ini kalau masyarakat sini lebih populernya ini Selendang Dayang Sumbi.
Selendang Dayang Sumbi.
Perjalanan belum berakhir, sekarang kita menuju ke tempat penangkaran rusa.
Jaraknya tidak terlalu jauh dari situs Batu Batik.
Konturnya pun lebih banyak jalanan menurun.
Dengan kondisi jalanan yang tidak terlalu berbatu.
Rusa yang dipelihara di sini berjenis Cervus timorensis.
Hewan endemik Pulau Jawa, Bali, dan Timor.
Semua rusa dirawat dengan baik di kawasan seluas 2 hektar.
Para rusa jantan di sini sering kali saling beradu tanduk.
Musim kawin.
Saya pun menjadi saksi mata.
Momen yang cukup langka untuk disaksikan ini.
Namun, para penjaga harus menghentikan pertarungan ini.
Agar populasi rusa timorensis tetap terjaga di kawasan penangkaran.
Saya harus segera kembali ke titik awal sebelum langit semakin gelap.
Capek banget, bikin saya lapar.
Sampai juga di tempat kita makan.
Dan jaraknya nggak terlalu jauh dari Tahura tadi.
Cuci tangan dulu.
Lokasi ini luar biasa indah.
Dan masih berada di kawasan Taman Hutan Raya.
Sehingga pemandangan yang bisa kita lihat sambil makan.
Adalah pepohonan di Taman Hutan Raya.
Menu yang bisa kita pesan.
Saya sempat bingung harus memilih apa.
Akhirnya saya memilih batagor Bandung dan cireng sebagai makanan pembuka.
Serta nasi pais dan sop buntut sebagai makanan utama.
Saya memilih bandrek yang cocok untuk udara dingin Bandung.
Dari jauh sudah tercium wangi nasi pais dan sop buntut.

nasi pais adalah nasi yang sangat enak dan sangat menarik
Yang dibungkus dalam daun pisang bersama bumbu-bumbu, cabai, serta daging.
Kemudian dikukus atau dipais dalam bahasa Sunda.
Nah, pas banget nih.
Hujan turun, pas makanan datang, makan hangat, minum hangat, Bandung Dago.
Wah, perfect banget.
Kita coba dulu sop buntutnya.
Dagingnya empuk banget.
Kuahnya gurih dan meresap langsung ke daging.
Dan tomat sama wortelnya segar banget.
Jadi ada potongan ayamnya, potongan atinya, cabenya juga langsung masuk ke dalam.
Dan nasinya agak-agak pedas memang, tapi pas banget sama bumbu-bumbu yang lain.
Berolahraga sambil mengeksplorasi keindahan Taman Hutan Raya Juanda.
Lalu makan masakan lezat khas Jawa Barat dengan pemandangan yang menakjubkan.
Adalah dua hal yang sempurna untuk menghabiskan hari.
Tim Liputan, CNN Indonesia.